Akhirnya perusahaan tambang Newmont Nusa Tenggara dikuasai perusahaan dalam negeri.
Bagaimana kiprah dari sang pengakuisisi Medco Energi hingga mumpuni mencaplok produsen tembaga dan emas ini?
Awalnya selain Newmont sendiri, saham terbesar dimiliki oleh perusahaan dagang asal Jepang Sumitomo.
Kami akan mengulasnya dalam skema akuisisi untuk Newmont pada sebelum diakuisisi akhirnya oleh Medco Energy Group.
Kita lihat dulu untuk kepemilikan saham pada awal sebelum diakuisisi oleh Medco Energy Group.
Ini dimiliki oleh Nusa Tenggara Partnership BV yang terdiri dari Newmont Mining Corporation.
Ini dimiliki oleh Sumitomo Corporation.
Dengan harga 2,1 miliar dolar Amerika Serikat.
Sementara belum lama terjadi untuk transaksi ini.
Yang sudah dibeli dari ketiga gabungan perusahaan ini.
Sebesar 2,6 miliar dolar Amerika Serikat.
Sehingga ada 500 juta dolar Amerika Serikat.
Keuntungan yang dimiliki oleh PT Aman Mineral Internasional.
Dan juga AP Investama.
Medco Energi Group sendiri ini dimiliki oleh Arifin Panigoro.
Sementara untuk AP Investam ataupun AV Investment ini dimiliki oleh Agus Projo Sasmito.
Dan dengan dana 2,6 miliar rupiah.
Ini Medco Energy Group memperkirakan miliar dolar Amerika Serikat.
Di antaranya adalah Bank Negara Indonesia, BNI, kemudian juga Bank Rakyat Indonesia, dan juga Bank Mandiri.
Sehingga memang masih cukup sedikit untuk gabungan konsorsium perbankan.
Dan jika kita lihat setelah diakuisisi oleh Medco Energi.
Inilah akhirnya peta dari pemegang saham sesudah akuisisi.
Puku Afu Indah ini juga sebelumnya tidak menjual sahamnya ke PT AMI.
Ini tidak menjual sahamnya ke PT AMI Aman Mineral Internasional.
Sementara untuk PT Pukuafu.
Kemudian jika kita lihat pergerakan sahamnya, tentunya ini menjadi sentimen yang sangat positif untuk saham dari pergerakan Medco Energi.
Jika kita lihat pada 9 Juni sahamnya ini masih berkisaran sekitar Rp1.400 per saham.
Kemudian isunya memang sejak awal tahun untuk saham dari untuk rencana maksud saya.
Rencana dari Medco Energi ataupun Medco Energi Group untuk mengakuisisi saham dari Newmont.
Realisasinya isunya juga baru berkembang belakangan terakhir ini.
Dan akhirnya sudah semakin gencar pertengahan bulan Juni ini.
Sahamnya juga sudah mulai trennya di sini naik.
Dari sempat kembali turun ke level 1.200-an.
Kemudian sempat langsung melesat dalam 1, 2, 3, 4 hari beruntun.
Sahamnya melesat bahkan melebihi level Rp1.400 per saham.
Dan baru pada 29 Juni.
Ini sahamnya di level Rp1.420 per saham pada tanggal 29 Juni.
Dan pada 1 Juli.
Hanya dalam rentang 2 hari.
Juli pun ini juga penutupan untuk perdagangan di sesi pertama.
Sehingga potensi dari kenaikan saham Medco Energi untuk sesi kedua ini masih cukup besar.
Walaupun IHSG ditutup di zona merah pada perdagangan hari ini.
Kita lihat dari 29 Juni.
Sahamnya masih diperdagangkan di level 1420.
Kemudian setelah secara resmi Medco Energi Group akhirnya mengakuisisi saham dari Newmont Nusa Tenggara.
Sebesar 82,2%.
Sehingga menjadi mayoritas pemegang saham dari NNT.
Sahamnya melesat sebesar
Angka ini masih berpotensi.
Masih terus menaik.
Jika memang para pelaku pasar menganggap bahwa akuisisi ini akan menguntungkan Medco Energi Group.
Dan juga tentunya akan memperbaiki dari kinerja perusahaan Medco Energi.
Karena tambang juga Newmont Nusa Tenggara juga merupakan salah satu tambang yang besar di dunia.
Sehingga potensi dari ke depannya akan cukup besar.
Kita lihat apakah para pelaku pasar juga percaya jika akuisisi ini bisa menjadi sentimen positif untuk sahamnya.
Yang dari tanggal 29 Juni hingga
Perdagangan di sesi pertama 1 Juli 2016 ini sahamnya sudah melesat hampir 28%.
Dan mengapa untuk Medco Energi Group akhirnya tertarik untuk mencaplok saham dari Newmont Nusa Tenggara?
Karena kalau kita lihat dari proyeksi ataupun juga prediksi dari cadangan yang dimiliki oleh NNT.
Ini cukup besar.
ini adalah cadangannya dua ribu enam belas
Ini proyeksi yang dimiliki oleh Newmont Nusa Tenggara.
Di tahun 2014 untuk emas ini di angka 76 ribu ons.
Kemudian juga di tahun 2015 untuk produksinya bahkan mencapai 676 ons.
Walaupun di tahun 2016 diproyeksi akan ada sedikit penurunan.
Namun tidak cukup signifikan penurunannya itu di angka 525.000 hingga lima ratus.
Kemudian untuk tembaga 71 ribu ton.
Ini di tahun 2014 kemudian lonjakan juga cukup tinggi sekali.
Di tahun 2015 produksinya menjadi 224 ribu ton.
Dan sementara cadangan di tahun 2016 ini diperkirakan akan bisa memproduksi ataupun mampu memproduksi sekitar 170 hingga 190 ribu ton di tahun 2016.
Karena sekarang PT Newmont Nusa Tenggara sudah secara mayoritas dimiliki perusahaan lokal Medco Energi Group.
Newmont Nusa Tenggara kembali ke pangkuan Ibu Pertiwi.